Akhirnya aku menemukanmu, Arkadana.
Ampun Gusti Prabu.
Kenapa Gusti Prabu menyerang hamba?
Atau aku akan menghabisi.
Raden Kian Santang diam saja.
Apakah Raden Kian Santang masih hidup?
Raden Kian Santang tidak selemah.
Seperti yang kalian sangkakan.
Beliau sangat kuat.
Dan insya Allah akan selamat.
Aku harus menemukan Argadana.
Kita tidak boleh mempunyai kelemahan.
Karena musuh dapat memanfaatkan.
Sudah mempunyai.
Rupanya tidak salah lagi.
Pasti dia sedang menyiapkan pemberontakan.
Ini tidak boleh aku biarkan.
Akhirnya aku menemukanmu.
Argadana.
Ampun Gusti Prabu.
Kenapa Gusti Prabu menyerang hamba?
Atau aku akan menghabisi.
Hamba tidak mengerti apa maksud Gusti Prabu.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang sudah aku lakukan?
Kenapa bisa begini?
Apa yang sudah aku lakukan?
Kenapa bisa begini?
apa yang sudah aku lakukan
kenapa bisa begini
Aku tidak menyangka.
Pajajaran punya pemimpin.
Aku akan menang.
Aku
Aku
jahat dewa batahmu
Aku
Kita bisa menipunya.
kita bisa menipunya
Ajian Malih Rupa.
Dasar raja yang keji.
Yang tidak berdosa.
Dengan semena-mena.
Kematian para prajurit.
Karma itu harus kau bayar dengan nyawamu sendiri.
Jangan pergi kalian.
Kamu tidak akan bisa pergi ke mana-mana lagi, Kakang Prabu Amuk Marugul yang tampan.
Kamu akan tetap tinggal di sini.
Karena aku akan membuatmu jatuh cinta dan
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka safa.